Sebanyak 18 kru Radio Suara Surabaya terpapar COVID-19 dan saat ini Pemkot Surabaya mengkarantina 18 kru Radio Surabaya ini di Asrama Haji Surabaya hingga hasil swab ulang mereka dinyatakan negatif.
Melalui web suarasurabaya.net, perusahaan Radio Suara Surabaya mengonfirmasi jika ada 18 krunya yang terkonfirmasi positif COVID-19.
Temuan ini bermula dari rapid test yang dilakukan secara acak terhadap kru pada 31 Agustus 2020 dan ditemukan adanya kru yang reaktif.
Temuan tersebut direspon dengan melakukan swab kepada seluruh kru secara bergelombang mulai 2 September hingga 4 September 2020. Dan hasilnya 18 kru dinyatakan positif COVID-19.
Saat ini ke-18 kru Radio Suara Surabaya dikarantina di Asrama Haji Surabaya hingga swab ulang terhadap para kru yang terpapar ini dinyatakan negatif.
Tidak hanya itu, Dinas Kesehatan Kota Surabaya juga tengah melakukan tracing dan swab terhadap keluarga yang kontak erat dengan mereka.
Waktu yang lalu ada salah satu radio yang melakukan pemeriksaan mandiri, swab mandiri. Terus kemudian setelah itu ya ditemukan beberapa karyawannya yang terkonfirmasi COVID-19.
Setelah itu dari manajemen berkomunikasi dengan Satgas Pemerintah Kota Surabaya.
Dan sampai saat ini langsung ditindaklanjuti dengan melakukan tracing terhadap kontak erat yang terkonfirmasi COVID.
Kemudian setelah itu insya Allah langsung kontak erat ini akan dilakukan swab.
Kontak erat keluarga ya, keluarga kontak erat ini.